Nah, sementara itu pemirsa, dua bakal calon presiden di pemilu 2024 yakni Prabowo Subianto dengan Ganjar Pranowo.
Tertangkap kamera bergandengan tangan di acara Muktamar Sufi Internasional.
Momen itu terlihat saat keduanya menuruni tangga saat menemani Presiden Joko Widodo.
Dalam acara peresmian Muktamar Sufi Internasional.
Momen antara Prabowo Subianto dan Ganjar Pranowo terjadi di Muktamar Sufi Internasional.
Yang digelar di Kota Pekalongan, Jawa Tengah pada Selasa.
Kedua baca pres ini bergandengan tangan sembari menuruni anak tangga panggung.
Usai mendampingi Presiden Joko Widodo membuka acara.
Momen itu pun mendapat sambutan para peserta Sufi yang langsung bertepuk tangan.
Atas keakraban Prabowo dan Ganjar.
Diketahui acara muktamar ini dihadiri 73 sufi mancanegara.
Yang terdiri dari perwakilan 38 negara di seluruh dunia.
Konferensi akan dilaksanakan selama 3 hari mulai tanggal 29 sampai dengan 31 Agustus 2017.
Dalam sambutannya, Presiden mengungkapkan rasa senang para ulama dapat membantu.
Meningkatkan rasa toleransi beragama, meskipun Indonesia banyak ditemukan.
Keberagaman perbedaan tetap harmonis.
Momen akrab antara Prabowo dan Ganjar tidak hanya terjadi di Muktamar.
Keduanya juga terlihat bersalaman komando saat mendampingi Jokowi.
Belusukan di Pasar Grogolan, Pekalongan.
Momen itu terekam lewat video yang diunggah di Instagram Koordinator Staf Khusus Presiden.
momen akrab antara prabowo dan ganjar tidak hanya terjadi di muktamar keduanya juga terlihat bersalaman komando saat mendampingi jokowi belusukan di pasar gerogolan pekalongan
Antusias dengan kedatangan Jokowi bersama Prabowo dan Ganjar.
Usai belusukan di pasar tradisional, rombongan Presiden melanjutkan perjalanan menuju ke Kabupaten Semarang.
Tim Liputan CNN Indonesia.